Dan semoga keyakinanku ini gak salah.
Sekarang Al? Ngapain coba lo pakai?
Kayak nyatain cinta ke Andin.
Gak mikir sih, Al. Mikir dong. Gimana sih, Al? Mas, kamu
Gak apa-apa.
Betul.
gue tau kya
masa akan nyaris
masa yang emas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

Tadi urusannya udah selesai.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
yasa ada di kamar
Udah rapi begini.
Coba tebak aku mau ketemu sama siapa?
Mau ketemu siapa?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
Karena aku udah pernah bilang sama kamu.
Kemarin baru habis beli kalung, sekarang beli cincin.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
Kamu tuh gimana sih?
Mau ngasih kejutan ke istri aja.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
Aku tuh kayak jarang aja ngeliat kamu pakai.
Dandanan kayak gini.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
Atau jangan-jangan kamu masih nyimpan.
bareng bareng dari berita

Kamu ini kenapa sih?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
Jujur sama aku, ini dari siapa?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
Di saat aku lagi berusaha untuk memperbaiki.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
Kamu malah bawa bawa.
Ya, terus siapa lagi kalau bukan Mbak Andin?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
Kamu selalu peduli.
Kamu udah jadi suami aku aja.
Udah nunjukin ke aku.
Kalau kamu mantan suami.
Yang selalu peduli sama mantannya.
Cukup, Elsa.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
Sebenarnya kalian berdua ini salah paham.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
Sama-sama, permisi ya, Bu.
andin harus dipaksa
tubuh kamu butuh nutrisi